Usai menerima tamu dari Kudus, 35 santri Pondok Pesantren Tahfizul Quran Istiqomah.
Di Desa Mliwis, Kecamatan Ceponggo, Boyolali terpapar COVID-19.
Akibatnya pondok pesantren itu harus di lockdown dan menjadi lokasi karantina.
Baik santri yang sudah terpapar atau yang tidak terjangkit COVID-19.
Menurut Ketua Satgas Penanggulangan Infeksi Puskesmas Cepogo, Surono,
Awal mula merebaknya COVID-19 di pondok pesantren bermula saat ada kunjungan tamu dari daerah Kudus.
Setelah kunjungan itu, petinggi pondok pesantren mengalami gejala kesehatan.
Antara lain batuk dan pilek serta suhu tubuh tinggi mirip gejala COVID-19.
Setelah diperiksa ke puskesmas dan dilakukan tes rapid antigen, hasilnya positif terpapar COVID-19.
Selanjutnya sekitar 79 santri yang kontak langsung juga dilakukan tes swab.
Hasilnya, 35 santri positif terjangkit COVID-19. Awal mulanya itu ada tamu dari Kudus.
jangan lupa like share dan subscribe ya